Awal tahun 2022, Indonesia telah menapaki puncak tertinggi penyebaran COVID-19. Penambahan kasus
Sebanyak 64.718 terjadi pada 16 Februari lalu yang disebabkan varian Omicron. Jumlah itu
Telah melampaui puncak kasus gelombang 2 akibat varian Delta dengan angka penularan harian sebanyak
Pada 15 Juli lalu. Selanjutnya, perlahan-lahan tren penurunan kasus COVID-19 mulai terjadi.
Sejak pertengahan April dengan kasus harian yang dilaporkan di bawah 1.000 kasus. Meski sempat
Melonjak pada Juni dengan ribuan kasus, namun terus melandai hingga per 27 Desember 2022.
4,79%, angka kematian 2,3%, yang semuanya di bawah standar WHO. Atas dasar data
Inilah pada Jumat 30 Desember, Presiden Joko Widodo memutuskan status PPKM dicabut. Maka pada hari ini.
Pemerintah memutuskan untuk mencabut PPKM yang tertuang dalam Instruksi Mendagri nomor 50 dan 51.

2022. Jadi tidak ada lagi pembatasan kerumunan dan pergerakan masyarakat.
Selain isu COVID-19, isu kesehatan yang cukup menyita perhatian publik di tahun 2020.
Ada kasus gagal ginjal misterius pada anak. Kementerian Kesehatan menginformasikan
Kasus kematian gagal ginjal di Indonesia mencapai 200 orang pada 18 November lalu.
Sementara total secara kumulatif.
Berjumlah 324 kasus yang tersebar di 27 provinsi. Ditambahkan, kasus itu tidak mengalami penambahan.
Jumlah sejak November lalu. Belakangan dari hasil penyelidikan BPOM dan Kemenkes, penyebab gagal
Ginjal pada anak diduga disebabkan keracunan senyawa zat pelarut dalam obat sirup, seperti
Etilen glikol atau EG dan dietilen glikol atau DEG. Guna mencegah jumlah korban anak-anak semakin
Bertambah. Kementerian Kesehatan kemudian sempat menghentikan total pemakaian obat sirop sejak
Oktober lalu. Selain isu kesehatan dari dalam negeri, ada beberapa isu kesehatan yang diduga berasal dari
Luar negeri. Pada 5 April lalu, Organisasi Kesehatan Dunia menerima laporan dari Inggris Raya adanya
Kasus hepatitis akut yang tidak diketahui etiologinya. Kemudian pada 15 April, WHO pun
Menetapkan penyakit misterius ini menjadi kejadian luar biasa dalam kesehatan. Adapun Indonesia mulai
Mengidentifikasi kasus ini sejak 27 April. Berdasarkan data dari Kementerian Kesehatan,
Pada 28 Juni lalu, 6 anak dari puluhan kasus yang dilaporkan dinyatakan meninggal dunia.
Selain hepatitis akut misterius, isu penyakit yang diduga berasal dari luar Indonesia adalah
Kasus cacar monyet atau dikenal monkeypox. Pada 19 Agustus lalu, Kementerian Kesehatan memastikan
Seorang warga negara Indonesia terkonfirmasi menderita monkeypox atau cacar monyet. Hingga
September lalu, Kementerian Kesehatan memastikan kasus konfirmasi cacar monyet di Indonesia hanya
Berjumlah satu kasus. Sementara puluhan lain yang sebelumnya dinyatakan
Sudah dipastikan bukan cacar monyet. Selain masyarakat melakukan pola hidup
Sehat, tindakan preventif lain adalah mencegah kasus luar negeri masuk kembali ke Indonesia.
Terlebih kasus COVID-19, cacar monyet hingga hepatitis misterius merupakan kasus penyakit.
Yang berasal dari luar Indonesia. Tahun 2023 pun menjadi tantangan Indonesia, baik pemerintah dan
Masyarakat untuk mencegah hal serupa tidak kembali terjadi.
Tim Liputan CNN Indonesia.